Cukup dengan perintah suara, mesin mobil langsung menyala.
Jadi gue dulu SMA kan gue IPA, dia ngajarin gue matematika.
Dan memicu angka diare sebanyak 121 ribu setiap tahunnya.